Sekali lagi kami ucapkan terima kasih.
Untuk Bapak Ketua Umum.
Dan jajaran Gerindra yang lain karena.
Sangat meriah sekali.
Jujur kami tadi teman-teman.
Dari PSI sangat.
Terharu karena Mars PSI.
Didengungkan di depan.
Terima kasih Mbak sekali lagi.
Masa depan Indonesia jauh lebih baik.
Pasti ada sedikit.
Cuma hanya marching band aja.
Teman-teman ini senang-senang semua loh.
Inang aja sampai terharu.